Oke, si Aryo bentar lagi bakal jadian sama Ernita.
Ngapain pakai lipstick? Apa kata dunia kiamat?
Udah mendingan lu tobat.
Tobat!
Tumben-tumbenan lu setor muka kemari.
Suka gua dong.
Dandanan lu gantengan yuk.
Pasti ada cewek yang make over lu ya?
Yeh, cewek. Cewek apaan sih lo?
Lu pantau sendiri, gue ada tujuannya.
Biar deketin si Ernita.
Biar si Anita suka sama gua.
Pan lu tahu.
Lagian dari dulu emang gua keren, keles.
Gue nih bagaikan Brad Pitt.
Muka lu tuh kayak pantat panci.
Jen, ayo ajarin aku.
Biar aku jadi anak-anak gaul gitu.
Jangan sok-sok gaul deh.
Udah lu sono minta janji si Zen.
Dia paling jago di kampung ini.
Zan, ajarin dia.
Ayo Jen, buruan ajarin.
Yo, yakin dia mau diajarin sepeda?
Lu kagak takut bidadari lu lecet?
Ayo main sepeda yuk.
Eh, jadi laki tuh yang tegas.
Ah, lama ini.
Minggir, minggir, minggir.
Ajarin Zen, lu pegangin apa sih?
Yang ini yang bener, ntar jatuh nih.
Pakai nginjek lagi lu.
Terus Zen, ajarin yang bener Zen.
Pada pergi.
Itu di taman kok tumben rame banget?
Ada apaan ya?
Apaan sih, yuk?
Udah, baru seneng-seneng.
Ntar aja senang-senang besok.
Sepeda lu di sini.
Kok pada bubaran sih tadi?
Ya, biasa ini gue lagi latihan buat lomba dance sepeda.
Oh iya, kok lu tumben kemari?
Lu pasti mau ngeliat gua sama teman-teman sepeda gue.
Hah? Kenapa kita disuruh minggir kalau ada Ernita?
Eh yuk, kok tumben ya? Hari ini lo beda banget.
Kayak lebih keren gitu.
Oh, iya dong, jelas.
Lagian sih emang sebenarnya dari sononya gue emang udah keren.
Pacaran kali dia ya?
Semoga sukses tuh si Aryo tuh.
Kalau lu ngomong lu gebuk, lu dengerin dulu.
Oh iya, ntar malam kayaknya ada film bagus tuh, film rame.
Kemajuan yang sangat pesat si Aryo.
Ingat, gue paling gak bisa dijemput jalan kaki.
Dan satu lagi.
gue gak bisa jalan kaki
Dari dulu si Ernita ngeliat si Aryo aja kagak demen.
Dia ngajakin jalan, bro.
Loh, sekarang kan si Aryo juga keren.
Yaudah, lo jemput gue jam 4 ya.
Beres, mau jam berapa juga gue jemput.
Gua punya berita yang sangat spektakuler.
Tajam, mutakhir, dan terpercaya.
Si Ernita mau gua ajak ngedate.
Ernita mau lo ajak ngepet.
Tuh kan yo.
Aku bilang juga apa?
Dia tuh pasti mau ngedate sama kamu.
Secara kamu udah ganteng ya kan.
Lu.
yang lebih penting
Kalau gua susah, lu ikut?
Kalau gua susah, lu ikut.
Sekarang gue lagi susah.
Ya elah, baru si bensin.
Lu kagak usah khawatir, ya.
Pokoknya tenang aja, gue ganti.
Pakai minyak tanah.
Asik, hari ini aku dibeliin.
Ih, ada lipstick.
Karena si Aryo itu berhasil jalan sama Ernita.
Aku dibeliin lipstick deh.
Ini kan kesukaan aku warnanya.
Si Aryo bentar lagi bakal jadian sama Ernita.
Udah, mendingan lu tobat.
Ini nggak kayak yang Nyak pikirin.
Ini Rek cuma iseng.
Dah, sekarang mendingan lu dandanin genteng gua no.
Kamu kelihatan wonderful.
Nyok, kita jadikan nonton film.
Yo, sorry banget ya.
Tiba-tiba nyokap bokap gue mendadak pergi ke luar negeri.
Terus gue disuruh jaga rumah deh.
Maksudnya kita makan sama nontonnya di rumah gue aja deh.
Ya itu kalau nggak keberatan sih.
Iya, kagak berat-berat.
Malah Aryo demen yang berat-berat.
Kamel, cepetan, bawa tangga, lelet banget sih lu.
Apa bukan sih ah?
Berat bener nih tangganya.
Buseng deh, bawa tangga lama banget itu.
Roboh nih, bangku bareng gerobak semua tuh.
Cepetan itu tangganya.
Lu jadi kamu jadi gergetan amat ya?
Deh, lu salah atret itu, salah.
Tangganya dulu tontotin kemari baru lu.
Ngapa jadi
Mau ke mana?
Oi banget sih bawa tangga.
Sabarnya, berat banget nih.
Ya, bawa tangga udah kayak orang ambil.
Sampai nyangkut di baju gua, nyangkut dah. Ah, elah.
Lembek banget jadi laki sih ah.
Bantuin apanya?
Ngapain ada lu masih gue juga?
No, genteng yang rusak lu turunin.
Ganti nih sama yang baru nih.
Lu bawa tuh.
Nyak mau ke dalam, mau masak.
Ya, ya, ya. Pegangin dong.
rajinan amat gue mau masak
Lu kagak usah sedih gitu napa?
Kagak usah dibawa perasaan.
Ini kan cuma film.
Ayo, lo tuh jadi cowok gak sensitif banget ya.
Walaupun ini tuh cuma film.
Tapi tuh ini bisa terjadi aja di kisah nyata.
Kalau misalkan cewek lo punya penyakit.
Terus lo pengen nikahin dia aja gitu tanpa syarat.
Ini kan sedih, yo.
Kenapa jadi begini sih?
Gue kira gue bakal nonton film romantis.
Terus pegangan tangan gitu tuh kayak orang pacaran.